Dan menyambut gelaran Piala Dunia 2018 Rusia,
Transmedia mengadakan acara aksi menggiring bola di Car Free Day Jakarta minggu pagi ini.
Dengan mengenakan jersey negara peserta Piala Dunia 2018 Rusia.
Peserta acara akan menggiring bola dari depan area CFD FX Sudirman menuju Bundaran HI.
Dan kembali lagi ke FX Sudirman.
Ya, dan untuk mengetahui keseruan acara yang diadakan Transmedia ini,
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Reza Ramadan.
Selamat pagi, Reza.
Sejauh ini pukul berapa rencananya acara ini akan dimulai?
Dan apakah memang pesertanya hanya datang dari Jakarta atau juga dari luar daerah?
Ya, Lady Iqbal, 53 hari jelang perhelatan sepak bola terbesar sejagat yaitu Piala Dunia 2018.
Yang akan digelar di Rusia. Memang semakin dekat penyelenggaraan ini,
Euforianya semakin terasa.
Lady dan Iqbal, seperti di tempat saya berdiri saat ini, yaitu di depan FX Sudirman.
Tepatnya di kegiatan Car Free Day sendiri.
Transmedia mengadakan acara kegiatan menggiring bola.
Dan seperti Anda dapat lihat di belakang saya sendiri,
Bahwa nantinya para peserta ini akan menggiring bola raksasa ini yang berukuran 2 meter.
Di mana dua bola ini nanti akan bersama-sama digiring oleh para peserta ini.
Menuju ke antara Bundaran HI hingga antara Monas.
Itu tergantung, masih tentatif.
Dibawa lagi ke FX Sudirman ini.
Dan nantinya selama parade atau menggiring bola ini nantinya akan ada kegiatan-kegiatan untuk memeriahkan lagi.
Yaitu seperti acara freestyle, lalu juga acara musik.
Dan ini memang kegiatan ini untuk menyambut memeriahkan perhelatan dari Piala Dunia 2022.
Dan rencananya sendiri memang kegiatan menggiring bola ini akan dijadikan acara rutin.
Hingga nanti penyelenggaraan pada 53 hari mendatang.
Nanti untuk saat ini sendiri masih digelar di Jakarta.
Cuman untuk ke depannya nanti akan digelar juga di Bandung dan juga di Surabaya.
Dan Lady dan Iqbal, memang Transmedia sendiri.
Merupakan pemegang lisensi resmi hak siar dari Piala Dunia.
Di mana CNN Indonesia sendiri merupakan bagian dari Transmedia.
Dan merupakan anak usaha dari CT Corp.
Wah, seru sekali ya, ini sepertinya kalau habis siaran ini kita langsung ke sana.
Ikut menggiring bola sepertinya menarik ya.
Tapi Reza, bisa Anda jelaskan itu banyak sekali orang-orang yang sudah bersiap.
Untuk melakukan penggiringan bola ini.
Bisa Anda jelaskan dari mana saja mereka ini?
Ya, Lady dan Iqbal, beberapa atau para peserta yang hadir di kegiatan ini sendiri.
Memang berbagai kalangan, terdiri dari berbagai kalangan.
Ada yang dari Jakarta, bahkan ketua.
P3 yaitu Romi juga ikut serta dalam kegiatan menggiring bola ini.
Jadinya ini terbuka untuk seluruh masyarakat.
Yang penting juga harus menggunakan jersey sepak bola, Iqbal, untuk memeriahkan kegiatan ini.
Dan nantinya rencananya memang akan digelar sekitar pukul 6.30 hingga jam 7 pagi nanti.
Dan ini masih bersiap-siap untuk nantinya kita memulai acara, Iqbal, Lady.
Baik, terima kasih Reza, semoga juga cuaca bisa mendukung.
Nanti kita akan lihat lagi bagaimana perkembangan dari acara penggirangan bola ya yang akan digelar nanti.